Hasil positif diperoleh tim nasional Indonesia di ajang 3x3 Asia Challenge, salah satu tes event Asian Games 2018.
Tim putri berhasil meraih gelar juara, sedangkan tim putra harus puas di posisi runner-up.
Sempat memimpin hingga terpaut 6 angka di awal pertandingan,
Tim basket 3x3 Putri Indonesia harus berjuang ekstra keras ketika timnas Malaysia secara perlahan mengejar ketertinggalan.
Namun, penjagaan rapi Dewa Ayu Sriarta dan kawan-kawan berhasil menahan laju serangan Malaysia hingga berhasil menang tipis.
Tim basket 3x3 Putra gagal menjadi juara setelah kalah dari Thailand 14-16 melalui perpanjangan waktu.
Meski membawa hasil positif,
Masih besar kemungkinan perubahan komposisi pemain tim nasional 3x3 Indonesia untuk bertanding di ajang Asian Games 2018.
Fasilitas lapangan itu sih udah lumayan, tinggal balik lagi ke timnya masing-masing aja, persiapan latihannya kayak gitu.
Dari saya sih kayak belajar lebih tenang lagi buat ngadepin lawan-lawannya.
Terus buat individual skill gitu bisa lebih ditambah lagi.
Setelah ini masih akan ada seleksi ulang.
Kalau kemarin ini kan karena waktunya yang sangat terbatas, jadi seleksinya pun hanya dilakukan dalam satu hari.
Ini benar-benar terbatas dan ini udah hasil yang termaksimal dari pemain-pemain yang ada.
Diadakan di lapangan tenis outdoor kawasan Gelora Bung Karno yang akan digunakan untuk Asian Games nanti.
Secara keseluruhan, INASGOC dinyatakan siap menyelenggarakan cabang olahraga.
3x3. Overall, I think we are ready. This is a test event, basically to see where the INASCOC as an LOC stands and what are the things that we need to
di mana mereka akan bekerja di beberapa kawasan untuk mencapai standar yang kita cari
We're looking for, especially for an event such as the Asian Games.
Indonesia masih memiliki kurang lebih 9 bulan untuk menyiapkan fasilitas.
Dan tim nasional cabor basket.
3x3 di Asian Games 2018. Azalia Pinata, Jakarta.